Gelombang protes kenaikan BBM mulai bergulir.
Puluhan mahasiswa HMI Kota Bogor terlibat adu mulut saat berunjuk rasa di pintu 3 Istana Kepresidenan.
Sementara ratusan mahasiswa dari Aliansi Mahasiswa Kampus Sebekasi.
Melakukan aksi unjuk rasa tolak kenaikan BBM di gedung DPRD Kota Bekasi.
Puluhan massa yang tergabung dalam Himpunan Mahasiswa Islam HMI.
Senin sore berunjuk rasa di ruas Jalan Juanda, Kota Bogor, Jawa Barat.
Mereka bahkan melakukan long march keliling jalur pedestrian sekitar Istana Bogor.
Di depan pintu tiga Istana Kepresidenan, adu mulut sempat pecah saat massa dihalau pasukan Dalmas setempat.
Dalam orasinya, mahasiswa mendesak Presiden menurunkan kembali harga BBM.
Usai pemerintah menaikkan harga Pertamax 3 hari lalu.
Mereka mengaku khawatir dampak kenaikan BBM akan meluas pada kenaikan harga kebutuhan pokok.
Sementara itu di Bekasi, Jawa Barat.
Mahasiswa melakukan aksi pembakaran ban bekas di depan gedung DPRD Kota Bekasi, Jawa Barat, Senin petang.
Aksi mahasiswa dari Aliansi Mahasiswa Kampus Bekasi ini memicu bentrokan dengan petugas Satpol PP.
Kericuhan terjadi karena ban bekas yang dibakar oleh mahasiswa ini.
Menyebabkan gerbang gedung DPRD Kota Bekasi terbakar dan mengalami kerusakan.
Aksi ini dilakukan guna menuntut DPRD Kota Bekasi.
Untuk menurunkan harga BBM di saat harga minyak turun.
Menstabilkan harga nilai tukar rupiah terhadap dolar.
Dan menolak tindakan represi terhadap rakyat dan mahasiswa.
Akibat aksi unjuk rasa mahasiswa,
Jalan Chairil Anwar, Bekasi macet total.
Tim Liputan, Transmedia.